Hubungan bilateral Indonesia dan Arab Saudi memasuki usia 72 tahun.
Beragam kerjasama semakin diperkuat di berbagai bidang.
Mulai dari sektor ekonomi, budaya, hingga pendidikan.
Dalam bidang pendidikan, Saudi Fund for Development dan Universitas Negeri Jakarta.
Mengimplementasikan loan agreement yang sudah ditandatangani tahun 2019 silam.
Inilah tanda peletakan batu pertama pembangunan sarana dan prasarana pendidikan.
Di Universitas Negeri Jakarta.
Dan Kerajaan Arab Saudi, Saudi Fund for Development, Senin pagi.
Di atas lahan ini akan dibangun 4 gedung pendidikan.
Dan satu gedung pendidikan dan pengembangan karakter.
Terutama untuk layanan pendidikan.
Layanan pendidikan itu ruang-ruang kelas, laboratorium.
Dan berbagai sarana prasarana untuk perkuliahan dan pembelajaran.
Untuk pengembangan potensi akademik seluruh mahasiswa Universitas Negeri Jakarta.
Selain itu juga ada layanan perkantoran.
Karena ada ruang-ruang kantor untuk pimpinan fakultas.
Pimpinan program studi dan pengelola di masing-masing unit kerja.
Pembangunan ditargetkan rampung selama 33 bulan atau hingga tahun 2025.
Total pinjaman Saudi Fund Development untuk civil work.
Sebesar 29 juta dolar Amerika atau setara 400 miliar rupiah.
Dana juga termasuk dari pemerintah Indonesia senilai 5 juta dolar Amerika.
Atau setara 71 miliar rupiah.
Ini adalah langkah yang positif dan semua pihak sangat kooperatif.
العلاقة ما بين الصندوق السعودي للتنمية وجاكرتا.
تمتد لأكثر من 40 عام. Bahwasanya hubungan antara SFD dan Jakarta sudah lebih dari
Selama waktu itu kita sudah banyak melakukan 12.
12 program pembangunan.
النقل والتعليم. Baik bidang kesehatan, transportasi, pendidikan.
والبنية.
Tidak hanya gedung di Universitas Negeri Indonesia.
Bantuan juga direalisasikan di gedung rumah sakit di beberapa wilayah Indonesia.
Saudi Fund for Development sudah berjalan di Indonesia selama 40 tahun.
Dan akan terus terjalin dan saling menguntungkan kedua negara.
Tidak hanya Indonesia, Saudi Fund for Development memiliki ratusan program di setiap benua.
Vina Nabila, Yoga Aris Pratama, Jakarta.